Dan selanjutnya kita akan bergeser ke Rizka yang saat ini berada di Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Rizka.
Ini kalau tadi Victor melaporkan di kawasan Puncak cukup padat begitu suasana antrian kendaraan.
Dan animo masyarakat, antusiasme masyarakat yang luar biasa dalam menghabiskan libur cuti bersama Imlek.
Lantas di Bandung seperti apa pantauannya?
Apakah sama seperti di Puncak yang cukup ramai dengan wisatawan, Rizka?
Ya, selamat siang Farhanisa.
Bisa Anda lihat sendiri di belakang saya ini suasananya di Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini sedang berangin.
Kemudian juga udara sangat sejuk dan cuaca juga cukup cerah.
Ini untuk dijadikan waktu untuk berjalan-jalan bersama keluarga, menghabiskan waktu libur Imlek bersama.
Dan saya kali ini akan mengajak Anda untuk mengeksplor bagaimana berbagai bangunan ikonik yang ada di sini.
Tapi juga bukan hanya bangunan untuk bersuah foto saja.
Anda juga di sini bisa berwisata.
Kuliner. Jadi makanan-makanan atau kuliner-kuliner yang ada di sini juga ini disesuaikan begitu dengan tema-tema dari negaranya masing-masing.
Misalnya nih dari Korea ini ada makanan khasnya topoki begitu yang disediakan.
Kemudian dari Jepang ada teppanyaki dan juga ada takoyaki.
Dan dari Timur Tengah ini disediakan juga kopi Turki.
Ini nih yang bikin saya jadi penasaran. Mungkin nanti setelah ini bisa langsung saya coba ya kopi Turkinya ya.
Dan tidak lupa juga tentunya dari Indonesia sendiri ini disediakan tahu susu.
Kemudian juga ada nasi liwet komplit.
Yang tentunya menggugah selera untuk juga bisa berwisata kuliner di sini.
Dan terkait animo masyarakat seperti apa ini dapat saya lihat memang dari tadi pengunjung berdatangan ke sini.
Kemudian juga didominasi oleh mobil atau kendaraan pribadi berplat keluar kota Bandung.
Juga bus-bus pariwisata yang ada di sini.
Namun memang tidak sebanyak pengunjung pada hari kemarin.
Karena memang hari kemarin merupakan puncak dari libur masa.
Dan untuk mengetahui animo masyarakat nih, Farhanisa, saya akan mencoba untuk bertanya ke salah satu keluarga.
Yang sedang menghabiskan waktu libur Imleknya di Kota Bandung.
Dan ini keluarga jauh ya, begitu ya Pak ya, dari Kalimantan Barat, Farhanisa.
Boleh dijelaskan Bapak gimana nih kesan-kesan atau berlibur di Bandung pada masa Imlek ini seperti apa, Pak?
Nah, kebetulan kan kami baru datang dari kemarin nih.
Hari pertama kita kejar kulinerannya dari Bandung.
Roti gempol, kupat tahu gempol.
Nah, sekarang kita coba untuk eksplor jalan-jalan beserta keluarga.
Untuk nikmati dinginnya kota Bandung.
Jadi kemarin sudah mencoba berwisata kuliner di Kota Bandung ya, di pusat Kota Bandung.
Sekarang berwisatanya bergeser ke Lembang untuk menikmati wisata alam begitu ya Pak?
Betul sekali, karena kami kan dari Kalbar nih.
biasa kan kalbar itu sama sama hutan tapi panas

nah sekarang ini kita bisa menikmati kota bandung
Enaknya di hutan tapi dingin.
Baik Bapak, terima kasih.
Selamat menikmati Bandung, selamat menikmati Lembang juga ya Pak ya.
Terima kasih, yaitu Farhanisa ya, animo masyarakat berada di Lembang.
Memang udaranya yang sejuk dan kemudian pemandangan yang asri.
Memang menjadi daya tarik atau magnet bagi para wisatawan.
Dan selain di kawasan Lembang ini, sebetulnya di titik ini.
Terdapat dua lokasi wisata, di seberang sana juga ada lokasi wisata lainnya.
Yang menawarkan petting zoo begitu bisa langsung berinteraksi dengan.
Berbagai hewan seperti memberi makan domba, kemudian juga berinteraksi dengan reptil dan juga aves seperti burung hantu dan juga burung makau.
Dan di kawasan zona Afrika, ini kan The Great Asia Afrika ya Farhanisa. Nah, di kawasan zona Afrika sana juga kita bisa berinteraksi langsung dengan hewan yang ada seperti burung hantu dan juga iguana.
Ini memang menyenangkan untuk menjadi salah satu destinasi wisata liburan.
Dan selain di Lembang, Kabupaten Bandung Barat, di kawasan pusat kota Bandung ini juga terdapat beberapa referensi wisata lainnya.
Begitu seperti di alun-alun di kawasan Asia Afrika ini yang memang selalu menjadi favorit wisatawan untuk berlibur karena memang ini dianggap sebagai wisata hemat atau wisata murah meriah.
Karena di sana bisa berkeliling di pusat kota Bandung dengan menikmati bangunan-bangunan Art Deco.
Kemudian juga bisa berwisata kuliner di sana mulai dari jajanan kaki lima seperti makanan serba aci yang menjadi khas tanah Sunda.
Kemudian juga bisa langsung berwisata belanja di sana.
Jadi di kawasan pusat kota Bandung ini seperti one stop vacation begitu, Farhanisa.
Dan jika kita berbicara soal arus lalu lintas begitu, tadi perjalanan saya dari kawasan Gatot Subroto menuju Lembang ini melewati Jalan Setiabudi.
Kondisinya ramai lancar, begitu tidak ada antrean kendaraan seperti hari kemarin yang memang menjadi puncak liburan.
Yang memang terjadi kepadatan kendaraan dan petugas juga disiagakan dari Polrestabes Bandung sebanyak 800 personel.
Dan untuk di kawasan Lembang Kabupaten Bandung ini, Kabupaten Bandung Barat ini juga diberlakukan 7 kali one way pada hari kemarin.
Namun hari ini saya belum mendapatkan informasi lebih lanjut terkait hal tersebut.
Namun memang titik-titik rawan kemacetan yang menjadi potensi kepadatan kendaraan ini juga menjadi fokus kepolisian dari Bandung begitu.
Ada beberapa titik yaitu kawasan Dago yang memang juga menjadi kawasan wisata kuliner, kemudian wisata belanja.
Dan juga menjadi salah satu jalan alternatif.
Menuju ke Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Kemudian Jalan Setiabudi tadi yang saya lewati juga karena memang merupakan akses menuju ke Lembang, ke kawasan wisata begitu.
Kemudian di kawasan Paster yang memang tempat keluarnya atau tempat masuknya kendaraan dari luar Kota Bandung menuju ke Kota Bandung.
Sedangkan untuk di kawasan pusat kota tentunya tadi di alun-alun dan Asia Afrika juga menjadi fokus pihak kepolisian untuk disiagakan petugas.
Karena memang di titik-titik tersebut rawan terjadi kepadatan kendaraan. Farhanisa.
Baik, sepertinya saya harus bilang saya setuju dengan Pak Joni kalau liburan itu asiknya memang menikmati pemandangan dengan cuaca yang sejuk sambil kulineran begitu ya.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Rizka Rizlia atas laporan langsung Anda dari kawasan Lembang.
Dan sebelumnya ada rekan kami koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan yang melaporkan langsung dari kawasan Puncak.
Terima kasih rekan-rekan, selamat kembali bertugas dan selamat menikmati liburan.